Tangis Susan tidak terbendung saat mengetahui buah hatinya meninggal di aliran Sungai Cipelang Minggu sore.
Jenazah M. Raihan ditemukan tim SAR gabungan di Sungai Cipelang, Kelurahan Lembur Situ, Kota Sukabumi, Jawa Barat.
Korban ditemukan di dasar sungai sedalam 7 meter setelah tim SAR melakukan pencarian selama 4 jam sejak korban dikabarkan tenggelam.
Sebelum berenang di Sungai Cipelang, korban latihan pencak silat bersama guru pendamping.
Jenazah pelajar SMP berusia 13 tahun ini dievakuasi menuju Rumah Sakit Al-Mulk untuk divisum.
Anak saya bisa berenang, di laut juga dia bisa berenang, Pak.
Nggak tahu di sini.
Setelah latihan turun ke sungai pada mandi, di antara yang tiga hanyut. Yang tiga namanya Elsa.
Terus Raihan yang hanyut yang meninggal.
Tadi yang dua diketemukan, yang dua diselamatkan, masih hidup.
Keluarga membawa jenazah ke rumah duka sebelum dimakamkan.
Sementara dua korban selamat masih dalam perawatan di Rumah Sakit Al-Mulk. Anza Suseno, Sukabumi, Jawa.